Kedatangan Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabta atau OSO pada Sabtu 23 September 2023 di Palembang, Sumatera Selatan.
Disambut antusias para kader dan pengurus Partai Hanura Sumatera Selatan.
Salah satu bentuk antusiasme tersebut ditunjukkan melalui konvoi kendaraan roda 2.
Yang turut mengantar Ketua Umum Partai bernomor urut 10 ini.
Menuju lokasi sekolah politik para calon anggota legislatif Hanura Sumatera Selatan.
Pada pembukaan Sekolah Politik Hanura Sumsel,
Oso kembali mengingatkan para kadernya mengenai tingginya angka pemilih muda.
Yang disebut mencapai 67%
Pada pemilu 2024 mendatang.
Untuk itu Oso berpesan agar para kader partainya turun ke masyarakat.
Berinovasi dalam menggait suara pemilih muda.
Pesan kita adalah untuk memenangkan partai kedua.
Untuk mengisi ya apa yang menjadi konsep dari sebuah partai.
Yang bisa diterima oleh rakyat, terutama milenial.
Kenapa? Milenial ini kan nggak semuanya sekarang.
Masih pusing di mana dia mau menentukan pemilihannya.
Jadi kita harus kasih kesempatan kepada mereka.
Karena 67% pemilih itu adalah milenial.
Termasuk kalian ini semua.
Ya kan, kalau mau pilih saya nggak apa-apa gitu.
Usai membuka sekolah politik, Oso mengunjungi Hati Nurani Entrepreneur.
Di tempat ini turut diperlihatkan berbagai komoditas.
Secara mandiri oleh para kader Hanura di Palembang, Sumatera Selatan.
Salah satunya sayur organik.
Dalam berbagai kesempatan, Usman Sabta menyatakan
Bahwa partainya berkomitmen untuk terus mendorong kemajuan daerah.
Baik melalui UMKM maupun sinergitas yang semakin baik.
Antara pemerintah pusat dan daerah.
Silaturahmi politik Oso pada Sabtu 23 September ini.
Dilanjutkan dengan mengunjungi Pondok Pesantren Bahrul Ulum.
Untuk melaksanakan istighosah akbar.
Oso berharap ekonomi umat dapat kian kuat.
Untuk mewujudkan pendidikan yang semakin berkualitas.